Sobri.
Kabarnya emak gimana?
Atau Dede yang sakit?
Alhamdulillah Dede juga gak sakit.
Akang teh khawatir.
Biasanya kan Dede setiap hari datang ke kebun.
Hari ini enggak.
Terjadi apa-apa sama Dede atau emak.
Atau mungkin Dede sama Mama lagi sakit atau apa.
Tapi sekarang teh bersyukur ternyata tidak terjadi apa-apa.
Kang Bagja mau duduk dulu.
Ah, gak usah.
Akang teh langsung balik aja ke kebun.
Soalnya masih banyak yang mau dikerjakan.
Salam sama emak.
Iya Kang, nanti Dede sampein.
selamat malam mak
Ada apa, Emak?
Emak bikin Ida khawatir aja.
Mau ke mana, Mak?
Dudurira.
Pisang di belakang teh sudah ada yang matang belum?
Banyak, Kang Bos.
Makanya cuy gorengin tiap hari.
Kita bawain buat Maeros.
Kita teh hampir tiap hari dibawain makanan sama Mak Ros.
Mau ngambil berapa tandan?
Ambil aja yang sudah siap dimakan.
Gak apa-apa, situ aja biar saya lanjutin.
Gitu? Iya. Siap atuh Kang Bos.
Dan Kang Bos.
Pokoknya Dedeh nggak boleh tahu.
Besok pagi emak mau ketemu sama orang yang paling emak benci.
Namanya si Kemet.
Kok kelihatannya berat?
Waalaikumsalam. Kang Bagja. Dede. Cuy.
Emak teh ada? Ada di kamar.
Dulu ya.
Dulu atuh Kang, cuy. Makasih. Ayo, cuy.
Pisangnya teh ditaruh aja dulu.
Begitu ceritanya, Ida.
Jahat ya, Mak.
Semoga aja Dede gak jadian sama anaknya Pak Kemet itu.
Besok anterin emak ya.
Pulangnya kita beli asinan sama roti unyil kesukaanmu.
Terima kasih ya, Mak.
Ada Kang Bagja, Mak.
Saya teh jadi ingat waktu di.
Tetangga sama tetangga saling kirim hasil kebun.
Ya, kayak begini.
Tapi itu teh dulu.
Sebelum pada berangkat ke luar negeri.
Saya tidak datang ke sini.
Kayak orang lain aja.
Gak usah repot-repot atuh.
Sama sekali tidak repot.
Bawa ke belakang.
Deh, buatin minum.
Gak usah repot-repot.
Tunggu sebentar ya, Kang.
Ida juga mau pamit dulu.
Ya, Ceu Ida.
Sekarang panen pisangnya banyak.
Ini sekarang rajin.
Nggak kayak dulu.
Ah, mama bisa aja.
Kamu teh harusnya berterima kasih kalau dipuji sama orang tua.
Dulu mah gak rajin.
Karena pergaulnya sama orang yang salah.